Lu janjian sama dia?
Iya, emang gue udah janjian sama dia.
Tapi kok lo bisa barengan sama Reva sih?
Itu ke tangan kamu.
Padahal aku pengen banget langsung ngasih kado.
Itu ke kamu, Boy.
Ladenin dia.
Mending kita cabut aja yuk.
Kan kita harus ke rumahnya Boy juga.
Kamu kenapa sih?
Lu mau ngapain lagi sih ke sini?
Aku pengen nanya sama kamu.
Aku
Aku
Aku
jangan lupa like
jangan lupa like
jangan lupa like
jangan lupa like
Aku
jangan lupa like
Aku
Raya, lo tau gak sih?
Hari itu gue habis liat Mondi sama cewek baru.
Kalau feeling gue sih tuh cewek baru habis diputusin deh sama Mondi.
Nah, itu berarti peluang lo, Raya.
Supaya lo bisa deket lagi sama Mondi.
Emang ceweknya kayak apa sih, Re?
Kayaknya sih cewek, gue juga baru lihat sih.
Gue juga gak terlalu kenal.
Megan, Cindy, sama Meli pun juga baru lihat.
Atau jangan-jangan Mondi itu playboy, Raya?
Sejauh ini gue kenal Mondi.
Dia tuh sukanya berantem, geng-gengan, terus apalah.
Dan kayaknya dia kurang respect deh kalau masalah cewek.
Kalau gitu kenapa dia jadi begitu ya?
Oke, Ray. Gue gak akan ngejar lo lagi.
Gue gak mau lo celaka.
Dan asal lo tau, Ray.
Gue berubah kayak gini gara-gara lo.
Gue mau damai sama Warrior juga gara-gara lo, Ray.
Tumbuh semangat positif buat gue.
Tapi sekarang lo kayaknya mau gue berubah kayak dulu lagi.
Terserah kalau itu mau lo.
Gue bakal kayak dulu lagi.
Ini kan kado yang tadi pagi gue liat.
Enggak, aku kenal sama Tante Marisa, mamanya Boy.
Jadi aku itu.
Aku tuh model iklan di kantor mamanya Boy.

Reva tunggu.
ehh reva tunggu
Duh, pasti di dalam sana banyak teman temannya Boy yang udah kenal sama gue.
Ntar yang ada mereka kasih tau Reva kalau gue adalah mantannya Boy.
Ah, bisa berantakan semuanya.
Duh, gawat banget nih. Kalau Reva kasih tahu ke Tante Marisa kalau gue ini adalah ibu tirinya.
Aduh, kamu cantik banget malam ini.
Tapi kamu jangan bilang ya sama mamanya Boy kalau aku adalah ibu tirinya kamu.

Di model iklannya dia itu nggak boleh.
Umurnya tua, harus muda, memang sesuai sama umurku.
Tapi yang pastinya nggak boleh menikah.
Mengerti kan?
Demi ketenaran, dia bohongin banyak orang.
Emang bener-bener nih Adriana.
Tapi ini kesempatan buat gue.
Gak usah sok basa-basi.
Gue udah tau lo tuh niatnya semuanya pasti buruk.
Gue sih mau aja jaga rahasia.
Tapi dengan satu syarat.
Oke, syaratnya apa?
Lo gak boleh nahan-nahan uang jajan atau uang bulanan gue lagi.
Kecil, itu masalah mudah, Reva.
Have fun cantik, anak gadis.
Motor udah ketutup kayak lontong.
Udah siap makanan udah.
Kotor udah kinclong. Dekor udah oke.
Kali.
Banget nih, Mas.
waktu udah kutuk
Banget ini mah kalau.
Seru banget ini.
Gak tau gue.
Lo ngundang juga kali.
Salam dulu ya.
Jangan lupa ya.
Jangan sampai lupa.
Potongan kue pertama harus di latar belakang.
Pinter, pinter, pinter. Jangan sampai lupa.
Namanya.
Tenang aja, Tante siap percaya sama Meli.
Ini ada titipan kado.
Kok gak kelihatan?
Wah, tante tahu dia pasti malu malu.
Dia pengennya dijemput sama tante.
adriana udah pulang tante
Kok gak nyapa tante?
Aku gak tahu deh, Tante.
Kok kamu gak nahan dia?
Tante gak nyuruh.
Kamu harus punya inisiatif dong.
Masa begitu aja harus dipesen?
Dasar kamu gak cerdas.
tante apa semua orang lagi sekali
Bisa barengan sama Reva? Lu jangan.
Sama dia. Iya.
Janjian sama dia. Tapi.
Aja lu. Boy, maafin aku ya, Boy. Aku nggak.
Hadiah.
Itu ke tangan kamu.
Padahal aku pengen banget langsung ngasih kado itu ke kamu, Boy.